Atau sekitar Rp350.000.
Semua warga negara Indonesia yang akan tinggal di luar negeri.
Yang normal pada odontektomi biasanya 3-5 hari terjadi pembengkakan.
Sekali dapat visa, nggak perlu pusing-pusing, perpanjangan-perpanjangan setiap setahun atau 2 tahun.
Jadi harapan saya pertama adalah generasi muda ya.
Ambilnya itu di angka mungkin 5 derajat lebih. Oke.
Waduh, berat nih kayaknya hidrologis.
Tapi untuk tenaga itu atau sentimen positif untuk mendorong itu sepertinya juga untuk di pekan ini sangat sulit sekali.
Memang dalam 1-2 pekan terakhir kita lihat lebih kepada fase konsolidasi harga.
Bagaimana cara melakukan risetnya dan memilih kira-kira mana yang.